Data Badan Kepegawaian Negara menunjukkan 100 dari 112.513 orang yang lolos seleksi calon pegawai negeri sipil.
Mengundurkan diri usai ditetapkan.
Kalau sudah tahu begini, apakah masih banyak anak muda yang tertarik untuk menjadi pegawai negeri?
Sebenarnya saya sempat kepikiran, tapi setelah dipikir-pikir lagi.
Karena walaupun banyak ya bisa sesemua jurusan.
Kalau untuk sekarang sih mungkin saya belum kepikiran ya.
Saya mungkin setelah kuliah saya pengen cari pengalaman yang lain.
Selain mungkin jadi pegawai negeri, saya mungkin juga pengen kuliah lagi.
Karena ada inian orang tua lah ya, maksudnya keinginan.
Tapi kan kadang saya realistis juga.
Kalau memang PNS zaman sekarang itu kan juga gajinya.
Jamin ya kalau buat sampai nanti tua kan.
Jadi ya tetap mau nyobalah dikit-dikit meskipun nggak terlalu berharap gitu. Iya.
Ya, biar bisa menghidupkan keluarga untuk masa depan, biar terjamin.
Biar wawasannya luas lah.